Kita awali CNN Indonesia Newsroom dari informasi terkait berbagai kegiatan yang disusun oleh petugas untuk warga yang tengah menjalani observasi corona di Natuna.
Minggu pagi, selain melakukan olahraga, mereka juga menciptakan yel-yel selama observasi.
Hingga saat ini belum ada pembicaraan lebih lanjut tentang skema pemulangan warga yang tengah diobservasi di Natuna.
Yel-yel yang dilakukan ratusan orang yang tengah diobservasi virus corona di depan hanggar Lanud Raden Sadjad pada Minggu pagi.
Yang menarik, yel-yel tersebut berisi cerita kehidupan mereka yang sedang menjalani observasi selama 2 minggu.
Kegiatan ini merupakan bagian dari trauma healing yang dipimpin oleh petugas kesehatan dan TNI.
Dalam masa observasi, ratusan warga ini juga didampingi 11 dokter spesialis lainnya untuk memastikan kesehatan warga.
Belum ada pembicaraan lebih lanjut terkait skema pemulangan warga yang tengah diobservasi di Natuna.
Ia masih menunggu arahan dari Kementerian Kesehatan.
Sebenarnya belum, nanti kita akan menunggu tentunya instruksi dari Kemenkes bagaimana mekanismenya.
Kita semuanya siap, mulai apa namanya mungkin penerbangannya, mulai apa namanya mungkin nanti bagaimana untuk selama di jalan pengamanannya dan sebagainya.
Kita semuanya sudah siap.
Jadi mekanismenya nanti kita menunggu dari Kemenkes.
Waktunya masih lama, sehingga yang kita konsentrasikan sekarang adalah bagaimana menjaga psikologis mereka.
Bagaimana menjaga kesehatan mereka sehingga mereka bisa menjalani sampai akhir nanti dengan sehat, dengan normal.
Selain trauma healing, jajaran petinggi di Natuna juga melakukan sosialisasi untuk mencairkan kecemasan masyarakat.
Yang belakangan resah.
Terkait penempatan observasi virus corona di Natuna.
Masyarakat diajak untuk melakukan senam bersama.
Selain itu, juga terdapat door prize untuk memeriahkan suasana.
Kegiatan sosialisasi terus digencarkan ke berbagai sektor.
Mulai dari sekolah-sekolah, masjid, hingga ke pusat keramaian masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.